Persoalan perizinan masih menjadi momok dalam investasi sektor hulu migas.
Pelaku usaha meminta pemerintah bertindak cepat dalam menyederhanakan regulasi.
Agar investasi migas kembali bergairah.
Produksi minyak dan gas nasional tengah berada dalam tren penurunan dalam beberapa tahun terakhir.
Penurunan ini imbas dari anjloknya investasi di sektor hulu migas.
Berdasarkan data SKK Migas hingga Maret 2018.
Investasi di sektor hulu migas baru mencapai 2,4 miliar dolar Amerika.
Atau 17% dari target 2018 yang sebesar 14,2 miliar dolar Amerika.
Sementara itu pada 2017, investasi eksplorasi tercatat hanya mencapai 180 juta dolar Amerika.
Atau 2,5 triliun rupiah.
Wakil Menteri ESDM Archandra Tahar mengungkapkan,
Dalam prosesnya, kegiatan eksplorasi migas dalam negeri masih mengalami banyak kendala.
Ditambah lagi eksplorasi sumber.
Sumber migas baru saat ini memerlukan investasi yang besar.
Lantaran cadangan migas yang telah bergeser ke daerah perbatasan dan laut dalam.
Memerlukan teknologi tinggi.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo sempat menyampaikan kekecewaannya.
Terhadap salah satu BUMN migas terbesar di Indonesia, Pertamina.
Yang dianggap sejak lama hanya melakukan eksplorasi kecil-kecilan.
Pertamina. Informasi yang saya terima sejak tahun 70-an.
Tidak pernah melakukan eksplorasi dalam jumlah yang besar sampai saat ini.
Yang ada eksplorasi yang kecil-kecil.
Ini ada apa?
Sementara itu, Pertamina mengungkapkan alokasi investasinya menurun.
Karena fokus pada lapangan yang sudah ada.
Sedangkan untuk mendapatkan lapangan eksplorasi baru,
Porsi investasi harus dinaikkan dan membutuhkan dana yang sangat besar.
Demi mendorong investasi.
Pemerintah tengah berupaya memangkas jumlah perizinan yang menghambat.
Asosiasi Migas Indonesia mencatat pemerintah sudah mencabut 14 peraturan.
Yang menghambat investasi di sektor migas, merevisi serta menerbitkan aturan baru.
Saya perintahkan tahun yang lalu untuk Menteri SDM memangkas sebanyak-banyaknya.
Regulasi, peraturan yang ada di Kementerian SDM.
Sudah dipangkas
Peraturan yang membuat ruwet.
Namun pelaku usaha berharap penyederhanaan regulasi juga diterapkan oleh kementerian terkait.
Khususnya pemerintah daerah, mengingat sektor migas juga terkait dengan sektor lainnya.
Walaupun sudah dikurangi, masih ada interministerial.
Apa namanya, antar kementerian yang tidak sejalan gitu ya.
Jadi ada begitu juga dengan pemerintah daerah.
Kita juga punya perizinan-perizinan yang begitu banyak untuk melakukan.
Pelaku usaha berharap pemerintah segera membenahi aturan agar iklim investasi hulu migas di Indonesia semakin bergairah.
Dan Indonesia tak berujung menjadi negara net importir dalam beberapa tahun ke depan.